Dan untuk membahas terkait berakhirnya masa PSBB Jilid 3 Surabaya Raya.
Sudah bergabung bersama kami Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Selamat siang Bu Risma, apa kabar Bu?
Selamat siang, baik Mbak.
Baik, Bu Risma, terkait dengan permintaan diakhirinya PSBB ini,
Akhirnya sudah diberikan, sudah diketok palu, diizinkan oleh pihak Pemprov.
Sebetulnya apa sih Bu faktor utama pengajuan ini?
Kalau saya boleh mengutip pernyataan Ibu kemarin.
Ekonomi warga yang harus tetap bergerak menjadi alasan utamanya.
Namun situasi sebenarnya itu seperti apa, Bu Risma?
Betul, yang terjadi seperti itu.
Jangan sampai kemudian warga mempunyai masalah lain karena pandemi.
Kemudian warga mempunyai masalah lain terutama ekonomi. Kalau
Kalau yang pendapatannya bulanan.
Misalkan dia dapat gaji, maka itu tidak akan jadi masalah.
Tapi begitu dia pendapatannya satu hari hanya cukup untuk makan satu hari.
Itulah yang menjadi masalah.
Tidak mungkin kemudian pemerintah harus menanggung semuanya itu.
Karena itu kalau ekonomi berjalan, kemudian protokol kesehatan bisa dijaga.
Ya, apa yang salah gitu.
Karena saya tahu ini berat.
Tapi kami harus mencobanya karena tadi saya sampaikan.
Kalau terjadi ini akan ada masalah lain di luar pandemi itu.
Oke, Ibu, kalau boleh kita bahas sedikit.
Sebetulnya evaluasi dari PSBB 3 tahap kemarin apa saja sih, Bu?
Karena maksudnya kita sama-sama tahu hampir semua di daerah persebaran.
Di peta yang bisa kita akses juga bersama-sama di COVID-19 Jatim ini.
Hampir didominasi.
Warna merah begitu, Bu?
Iya, sebetulnya kalau Surabaya memang kalau warna merah memang saya cari.
Karena untuk memutus mata rantai penyebaran ini kita harus temukan sebanyak-banyak mungkin orang itu.
Untuk kita kemudian amankan, kita isolasi.
Karena kalau dia kemudian kita tidak tahu dia ke mana-mana.
Maka akan sangat lebih.
Bahaya lagi, karena itu kemudian kita cari sebanyak-banyaknya bahkan.
Resource saya, saya tahu itu sangat terbatas.
Saya minta bantuan ke mana-mana supaya kita bisa temukan itu.
Karena kalau tidak ditemukan itu lebih baik, jauh lebih berbahaya dibandingkan kalau kita menemukan.
Oke, Ibu, sekarang kita bahas terkait dengan masa transisi ini sendiri.
Penjabarannya ini akan seperti apa sih, Bu?
Dari informasi yang sudah kita ikuti dari awal, pertama kali Surabaya ini menjadi salah satu tempat.
Epicentrum di Jawa Timur terbanyak kasus positifnya seperti pasar,
Mal dan juga pabrik otomatis di waktu transisi ini kan akan mulai buka kembali begitu, Bu.
Protokol kesehatan seperti apa yang akan diterapkan oleh pihak Pemkot begitu untuk bisa mencegah
Atau mungkin standarisasi kesehatannya seperti apa yang akan diberlakukan, Bu, di masa transisi ini?
Jadi yang pertama perlu saya jelaskan bahwa kami untuk wilayah Surabaya, kami sudah mengetahui siapa-siapa mereka yang positif dan sudah kita isolasi.
Jadi begitu dia kita tes, dia reaktif, langsung kita isolasi. Begitu terus. Nah.
Pertama adalah jangan sampai kemudian ini yang paling berat adalah.
Bagaimana kemudian kalau ada yang datang baru yang kemudian kita tidak tahu riwayatnya, kita tidak tahu sejarahnya.
Kemudian dia datang dan kemudian membuat penularan kembali.
Nah, karena itu protokol pertama yang kita perketat adalah bagaimana pembatasan ini supaya tidak menyebar kembali.
Karena tadi yang saya sampaikan bahwa begitu kita lakukan tes, kemudian kita petakan, terus terang saya membuat peta, Mbak.
Saya suatu saat saya bisa tunjukkan di mana peta-peta yang positif, kemudian kita langsung blok, kita langsung lakukan tes.
Kemudian misalkan 2 hari ini kita lakukan tes untuk SPG, kemudian pelayan hotel, kemudian pelayan.
Minimarket, kemudian penjual di warung-warung, sentra PKL, kita lakukan tes semua.
Kenapa? Karena kita harus persiapan saat buka maka harus aman. Seperti itu.
Nah, ini kita percepat terus, berat memang, tapi kita harus lakukan.
Nah, kemudian yang kedua, protokolnya harus ketat.
Protokolnya jadi harus kita ikuti, misalkan.
Supermarket harus seperti apa, seperti apa, seperti apa.
Kemudian misalkan mal itu harus seperti apa, seperti apa.
Misalkan baju nggak boleh dicoba, nggak boleh dipegang, dia.
Hanya penjualnya saja yang bisa megang. Kemudian bagaimana cara pembayarannya?
Kemudian ada bagaimana pengamanannya antara
Waktu kasir dengan.
Pembeli itu tidak bisa kontak langsung.
Nah, hal-hal itu yang kita
Juga kewajiban dari mal, misalkan mereka harus nyemprot lift sehari 4 kali.
Kemudian mendisinfektan pegangan tangga dan railing untuk eskalator sehari 4 kali.
Kemudian malam setelah tutup mereka harus nyemprot seluruh ruangan.
Kemudian bagaimana kalau itu ada restoran, tidak boleh ada kursi panjang dan sebagainya.
Itu protokol yang kita buat dan itu untuk komunitas kecil-kecil.
Jadi misalkan mall, kemudian warung, kemudian perindustrian.
Bahkan kami punya perkampungan ide dari Pak Kapolda.
Kami membuat perkampungan Kampung Tangguh Wani Jogo Surabaya.
Nah, ini kita buat mereka mengamankan kampung-kampung itu sendiri.
Jadi kalau ini sudah dibuat, semua disiplin, maka insya Allah lah.
Kita bisa kendalikan itu.
Oke, Bu Risma, ini tadi ada yang menarik terkait dengan tracing secara agresif begitu.
Yang dilakukan oleh pihak Pemkot ataupun Pemprov secara terus-menerus juga menjadi salah satu indikator pengambilan keputusan ini.
Namun logikanya Bu, angka positif ini kan harusnya sudah mulai turun dengan banyaknya tracing.
Namun faktanya sekarang masih ada merangkak naik terus.
Kebijakan ini juga kita tahu banyak dikritik pakar epidemiologi, Bu.
Karena sejak pelaksanaan PSBB awal pertama jumlah kumulatif kasus positif Surabaya ini.
Terus meningkat. Tanggapan Ibu sendiri seperti apa?
Lah gimana nggak tinggi? Itu hasil 4 hari yang lalu.
Itu berturut-turut 3 hari begitu. Kalau dikeluarkan per hari, mungkin grafiknya tidak seperti itu.
Tapi begitu dia molor, ini tadi dari CNN juga lihat bagaimana saya menagih hasil tes itu.
Karena mulai tanggal 4 belum ada, belum keluar gitu.
Yang kemarin disampaikan oleh Bupati Gresik itu kapan begitu?
Karena memang hasil swab itu tidak bisa serta-merta kalau tiap hari ini.
Maka itu hasilnya akan bisa kita lihat tidak naik turun.
Tapi kalau 3 hari baru keluar, ya itu menumpuk.
Contohnya misalkan kita ya.
Berarti ini menjadi kendala.
Contohnya Misalkan. Utama ya, Bu.
Jadi makanya kemarin kenapa kami minta bantuan dari BIN.
Kemudian minta bantuan dari BNPB untuk mobil swab itu.
Mobil itu bisa dibantu untuk kami supaya percepatan hasil itu.
Karena dulu pernah satu bulan nggak keluar.
Ada yang 1 minggu baru 3 minggu baru keluar.
Ada yang 2 minggu. Jadi ini yang mengakibatkan.
Penumpukan di titik-titik.
Hari tertentu saat dia keluar. Oke, Ibu, berarti memang sudah dipastikan.
Bahwa masa transisi ini adalah untuk menuju ke new.
Normal, walaupun secara
Indikator belum ada yang.
Mendekati standarisasi indikator yang diharuskan.
Oleh WHO untuk suatu wilayah itu bisa menerapkan.
New normal, Bu? Ya kalau data saya sih bisa. Kalau
Kalau data saya loh.
Oke, kalau data yang dimiliki Pemkot bisa.
Oke, setelah 14 hari ini Bu, apa yang akan dilakukan oleh pihak Pemkot?
Tindakan lanjutannya setelah 14 hari masa transisi ini selesai.
Sebetulnya yang mau saya ajarkan kepada warga Surabaya.
Itu adalah tetap menjaga disiplin.
Sampai kapan pun, bahkan COVID ini selesai, kita tetap harus disiplin.
Contohnya misalkan kita harus cuci tangan di mana pun kita berada.
Saya nggak akan ambil alat-alat cuci tangan itu meskipun COVID-19 ini sudah selesai.
Dikatakan sudah selesai.
Saya ingin mengajarkan ini kebiasaan bagus karena kita harus cuci tangan terus-menerus.
Saya akan lakukan itu terus-menerus sampai saya selesai jadi wali kota.
Kemudian menggunakan masker itu juga bagus.
Kita harus terus gunakan ini terutama di tempat umum.
Kemudian kebiasaan untuk antri dan menjaga jarak itu saya kira kebiasaan yang bagus juga.
Kita harus terus lakukan.
Jadi ada kebiasaan itu.
Kita bisa jaga terus sampai kapan pun.
Karena itu sangat bagus untuk kehidupan kita.
Ibu, tadi ada juga yang menarik ya terkait dengan sanksi.
Sampai saat ini Perwali masih digodok.
Dan tentunya ini akan menjadi pertanyaan banyak pihak.
Apa sanksi yang akan diberikan kepada pelanggar di masa transisi ini?
Plus satu lagi mungkin Bu, fokus untuk perbaikan situasi di zona-zona merah yang masih ada di wilayah Surabaya.
Berdasarkan perwali ini apakah juga akan ditulis secara jelas gitu?
Penanganannya akan seperti apa zona-zona merah ini?
Sebetulnya saat kita membuat perwali, itu kita sudah bicara dengan para pelakunya.
Jadi misalkan hotel, kita sudah ngundang perwakilan dari hotel.
Saat kita membuat dari mall.
Kita sudah mengundang perwakilan.
Atau perkumpulan dari mal.
Saat kita pasar.
Kita sudah komunikasi dengan perwakilan dari pedagang pasar.
Jadi sebetulnya sanksi pun sudah kita bicarakan di situ.
Jadi maksudnya saat nanti kita berikan.
Itu mereka sudah tahu dan mereka mengerti begitu.
Meskipun ada yang pribadi misalkan.
Kalau nggak pakai masker itu seperti apa?
Ini yang sekarang masih kita godok.
Karena kita harus ketemu dengan.
Para narasumber dari hukum.
Nah, kemudian yang berikutnya zona merah.
Tadi yang saya sampaikan.
Bahwa kita perketatnya itu di komunitas kecil-kecil.
Maksudnya kalau mall ya mall.
Itu kita tetapkan protokol yang ketat.
Sekarang ini staff saya lagi keluar semua.
Untuk memantau itu.
Pasar dia kita tetapkan.
Jadi pasar sudah kita atur.
Kita ngatur sejak satu bulan yang lalu.
Misalkan harus di.
Tata jarak 2 meter.
Kemudian tidak boleh berhadapan.
Kemudian kalau pengunjung padat maka harus antri di luar.
Kemudian harus gunakan masker.
Meskipun ini ada beberapa.
Yang masih tidak biasa.
Tapi kita coba untuk terus-menerus.
Kemudian ya itu yang tadi.
Cara kita mengatasinya.
Cara kita mengatasinya.
Kalau saya bisa saja membuat kemudian putih.
Saya tidak lakukan apa-apa.
Saya juga nggak bekerja.
Tapi kan nggak enak untuk warga saya.
Jadi bagi saya merah, putih, hijau, kuning, biru.
Apa aja boleh.
Yang penting warga saya sehat.
Apa pun warnanya, yang penting juga salah satu warga Surabayanya nggak boleh bandel ya Bu.
Itu yang paling penting ya Bu ya.
Ibu, pertanyaan selanjutnya ini tentang koordinasi lanjutan, Bu.
Untuk masa transisi ini kan tentunya akan banyak sekali pihak yang terlibat termasuk Pemprov.
Apakah sudah ada komunikasi ke depannya akan seperti apa untuk menghindari kesalahpahaman terjadi kembali, Bu?
Ada salah paham.
Saya malah nggak tahu.
Ada salah paham.
Mungkin nggak ada ya Bu ya.
Fungsi koordinasinya ke depannya akan seperti apa, Bu Risma?
Kan ada gugus tugas di pusat, ada gugus tugas di kota, provinsi, dan ada gugus tugas di kota.
Jadi ya koordinasinya itu.
Kita rutin untuk komunikasi untuk gugus tugas.
Yang terakhir Ibu, mungkin ada imbauan untuk masyarakat Surabaya yang mulai hari ini sudah masuk ke masa transisi ini.
Ada imbauan dari Bu Risma langsung.
Yang pertama untuk warga Surabaya saya ingin menyampaikan.
Bahwa kesehatan atau kita jaga protokol atau kita disiplin itu bukan untuk saya.
Tapi untuk penjenengan semuanya, untuk warga Surabaya.
Masing-masing individu akan sangat berperan, akan sangat berpotensi untuk apa yang terjadi pada orang lain.
Terutama orang yang kita sayangi.
Karena itu yang utama adalah.
Supaya kita tidak sakit.
Saudara kita yang kita cintai tidak sakit.
Teman-teman kita yang kita sayangi tidak sakit.
Maka kita harus disiplin secara pribadi masing-masing.
Tidak boleh seenak kita.
Tidak boleh kita bandel dengan alasan apa pun.
Saat ini sudah tidak ada alasan lagi ngomong.
Tidak takut mati karena COVID.
Tapi saya takut mati kelaparan.
Tidak ada alasan itu lagi.
Tapi kita harus disiplin.
Supaya kita tidak sakit.
Karena kalau kita sakit, kita juga nggak bisa cari uang.
Kita juga tidak bisa cari makan.
Itu saja, terima kasih.
Ibu, sebelum saya lupa, mohon maaf sekali.
Ada satu pertanyaan yang ingin saya ajukan.
Mungkin Ibu juga tahu terkait dengan kasus satu keluarga yang meninggal dunia.
Dan sampai hari ini.
Hasil swab testnya belum keluar.
Karena beberapa kali dari pihak gugus tugas menyebutkan masih invalid kasusnya begitu, Bu.
Kalau dari tanggapan Pemkot sendiri seperti apa?
Ini hanyalah satu kasus yang muncul ke pemberitaan.
Mungkin ada kasus-kasus serupa lainnya yang tidak tercover oleh media.
Bagaimana ini Pemkot bergerak untuk bisa mengcover wilayah persebaran yang kasus-kasus seperti ini, Bu?
Jadi sebetulnya itu banyak sekali.
Ada yang sudah sembuh tapi swabnya belum keluar.
Kemudian ada yang itu banyak sekali yang seperti tadi saya sampaikan.
Bagaimana kemudian kita bisa mengukur kalau kemudian swab itu baru keluar 4 hari?
Kemudian bahkan dulu sempat satu bulan.
Ini udah lebih bagus saat ini.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, memang mohon maaf.
yang kedua memang mohon maaf ada kefanatikan di beberapa

Yang terutama terkait masalah pemulasaraan jenazah.
Jadi ini memang PR kami.
Jadi mohon ini tidak terlalu apa namanya bagi saya.
Mungkin bagi orang lain yang mengerti kenapa orang itu misalkan tidak takut mati.
Kenapa orang itu tidak takut karena tidak menggunakan masker?
Mari kita lihat dari sisi mereka.
Dari sisi mereka.
Mereka punya keyakinan.
Mereka punya kepercayaan.
Kalau mungkin orang tuanya, saya katakan kepada staf saya.
Bagaimana mungkin dia nggak tertular?
Kalau ibunya sakit.
Apa ya kita tiga membiarkan dia tidak memegang dia?

Kalau itu ibunya yang sakit.
Jadi mari kita lihat dari sisi itu kemanusiaannya juga.

Sekali lagi mohon bahwa hal seperti itu tolong jangan dilihat dari kacamata kita.
Mari kita lihat dari kacamata orang itu dan kemudian bagaimana kami menyelesaikan itu.
Oke, Bu Risma, ini tentunya butuh menjadi pekerjaan rumah yang sangat besar sekali untuk pihak Pemkot begitu ya.

karena mengingat ini banyak sekali masyarakat yang mungkin berpengalaman
karena mengingat ini banyak sekali masyarakat yang mungkin berpengalaman
Banyak sekali masyarakat yang mungkin belum tersosialisasi dengan baik.
Kasus itu satu tadi bahwa ada juga tadi kasus saya sempat bacakan berita.
Satu keluarga yang memaksa bawa jenazah keluarganya untuk pulang.

bahwa jenazahnya ini adalah jenazah covid sembilan belas
Tandanya berarti permasalahan di sini adalah edukasi.
Bagaimana Bu cara treatment dari Pemkot sendiri untuk bisa menjalankan edukasi ini agar merata ke semua masyarakat Surabaya?

bagaimana cara treatment dari pemkot sendiri untuk bisa menjalankan edukasi ini agar merata ke semua masyarakat surabaya

dia tamalak tionedq psychiatri pamping abaikan tanpa geli
dia tamalak tister

Nah, itu yang akan kita bentuk.
Saat ini mudah-mudahan hampir seluruh wilayah Surabaya sudah ada itu, tinggal kita launching.
Kemudian setelah itu masyarakat akan kemudian bisa bergerak selanjutnya untuk mereka bisa melaksanakan protokol-protokol yang harus mereka ikuti.
Oke, Ibu, ini satu lagi pertanyaan benar-benar terakhir dari saya terkait dengan value edukasi yang diberikan kepada masyarakat.
Anak-anak juga menjadi korban COVID-19 dan dari data yang kami terima dari Ikatan Dokter Anak Indonesia di Jawa Timur.
Bahwa Surabaya ini menjadi salah satu epicentrum terbanyak.
Pasien anak, Bu, untuk fokus penanganan dan juga edukasi kepada anak-anak usia 0 sampai 18.
Kalau menurut undang-undang ini akan seperti apa, Bu?
Tentunya treatmentnya akan berbeda daripada edukasi untuk masyarakat secara umum.
Ya, kita mengedukasinya ke orang tua untuk anak-anaknya.
Jadi sekali lagi karena ini rumit untuk anak-anak.
Mereka akan sulit untuk menerima ini. Karena itu yang kita lakukan adalah.
Orang tuanya melalui tadi Kampung Tangguh Wani Jogo Surabaya.
Jadi itu yang kita lakukan.
Mbak, kami punya pengalaman, kami punya program Green and Clean, kami punya Merdeka dari Sampah.
Penduduk kami makin naik, tapi sampah yang masuk ke TPA semakin turun.
Artinya bahwa peran serta masyarakat itu akan berpengaruh terhadap suatu hasil.
Dan itu yang Surabaya lakukan.
Kami nggak mungkin bisa membuat seperti ini Surabaya misalkan sungainya bersih, salurannya bersih tanpa partisipasi dari masyarakat.
Karena itu kemudian kenapa kita masuk ke program ini seperti itu.
Yang mungkin, mohon maaf, saya pun sering dapat penghargaan, bahkan saya bicara di PBB.
Karena partisipasi masyarakat ini.
Karena kalau nggak kita lakukan itu Surabaya nggak punya uang.
Dengan penduduk 2-3 juta, uang kami sebetulnya sangat-sangat minim.
Tapi kenapa kemudian kita bisa kota kita bersih, sungai kita bersih? Itu karena partisipasi masyarakat yang luar biasa.
Ini yang mau kita gerakkan lagi gitu.
Oke, baik Ibu.
Terima kasih banyak Ibu sudah bergabung bersama kami.
Semoga masa transisi ini benar-benar bisa sukses menuju ke normal yang baru di mana kota Surabaya.
Bisa nol sama sekali, zero dari COVID-19.
Terima kasih Bu Risma sudah bergabung bersama kami di News Hour.